Majelis Hakim Pengadilan Negeri Tindak Pidana Korupsi memvonis bebas murni mantan Dirut PLN Sofyan Basir.
Dalam kasus suap pembangunan PLTU Riau I.
Sofian Basir tidak terbukti memberikan fasilitas dan mempermudah terjadinya suap.
Antara Johannes Koco dan Eni Maulani Saragih dengan Idrus Marham.
Dalam pembacaan putusannya di Pengadilan Negeri Tipikor Jakarta Pusat,
Majelis Hakim menilai Sofyan Basir tidak terbukti terlibat dalam proses suap.
Yang melibatkan Johannes Koco kepada Eni Maulani Saragih dan Idrus Marham.
Menurut Majelis Hakim, pasal 56 ayat 2 KUHP Undang-Undang Nomor 31 Tahun 19.
Tentang tindak pidana korupsi yang memuat unsur perbantuan dalam terjadinya proses suap tidak terbukti.
Pertemuan-pertemuan yang dilakukan oleh Sofian Basir dengan Eni Maulani Saragih.
Johannes Koco, Idrus Marham, dan Iwan Supangkat saat proses pembahasan PLTU Riau I.
Juga terbukti tidak terjadi kesepakatan transaksi.
Sebelumnya dalam persidangan lain, baik Eni Maulani Saragih dan Johannes Koco
Juga menyebut bahwa Sofyan Basir tidak pernah tahu proses suap yang terjadi di antara mereka.
Majelis Hakim pun berpendapat unsur pasal 12 huruf A Undang-Undang Tipikor terpenuhi.
Oleh Eni Maulani Saragih dan Idrus Marham sebagai pejabat negara.
Tetapi tidak kepada Sofian Basir.
Bekerja bebas di luar, bisa berbuat yang terbaik untuk semua masyarakat. Ya, itu saja dari saya. Terima kasih kepada seluruh kawan-kawan wartawan yang mengikuti dari awal sampai akhir. Dan sekali lagi saya bersyukur pada Allah dan bersyukur pada pemerintah dan semua pihak yang membantu sampai proses ini selesai dengan bebas. Sementara itu, Wakil Ketua KPK Laode Syarif merespon keputusan Hakim Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta Pusat yang memvonis bekas Dirut PLN atau ex-Dirut PLN Sofyan Basir dalam kasus korupsi pembangunan PLTU Riau 1. Laode menyatakan bahwa KPK akan mempelajari lebih lanjut isi vonis tersebut sebelum mengajukan banding untuk membuktikan bahwa tuduhan yang dilayangkan KPK adalah benar. Tahu juga sekarang dari teman-teman bahwa pengadilan memutuskan seperti itu, nanti jaksa KPK akan melaporkan kepada kami. Dan